Meski pencarian Emmeril Kahn masih terus dilakukan oleh pihak berwenang Swiss.
Namun keluarga Ridwan Kamil harus kembali ke tanah air.
Hal ini disampaikan istri Ridwan Kamil, Atalia Praratya, dalam postingan di akun Instagramnya.
Atalia mengunggah fotonya bersama Ridwan Kamil dan anak perempuannya Kamilia Leticia Azahra.
Duduk di pinggir Sungai Aare.
Dia menulis telah melepaskan kepergian Eril.
Atalia juga mengunggah pesan pribadi dari wali kota Barron.
Alec menyatakan bahwa kota Bern akan selalu memiliki hubungan spesial.
Dan mendalam terhadap keluarga Ridwan Kamil.